Puluhan pelukis dari berbagai daerah mengikuti Pasar Seni Lukis Surabaya yang diadakan di area North Quay, Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Mereka bertebaran di setiap sudut arena untuk mencari objek lukisan yang indah.
Ajang Pasar Seni Lukis ini sekaligus untuk mengenalkan potensi Pelabuhan Tanjung Perak lewat karya seni. Puluhan pelukis dari berbagai daerah mengikuti Pasar Seni Lukis Surabaya yang diadakan di area Surabaya North Quay, Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya. Mereka bertebaran di setiap sudut arena menghadap langsung ke arah Selat Madura untuk mencari imajinasi objek lukisan. Satu demi satu.
Yang menggambarkan tampilan kapal berlabuh dengan latar belakang laut di Selat Madura.
Para pelukis mengaku sangat menikmati objek lukisannya yang bergerak sambil menikmati suasana laut di siang hari.
Sementara itu, Ketua Pelaksana Pasar Seni Lukis Indonesia, M. Anies, menuturkan.
On the spot di Pelabuhan Tanjung Perak sebenarnya digunakan untuk mengenalkan potensi Surabaya dari sisa keindahan alam.
Para pelukis bisa rekreasi di tempat instalasi.

Pelabuhan Tanjung Perak punya potensi untuk karya seni.
Tak semua pelukis menggambarkan suasana pelabuhan.
Namun ada juga yang menangkap sisi lain imajinasi lukisan dalam satir kehidupan sosial.